Saya belum selesai, Om.
Lo kan masih anak-anak.
Nggak baik kebanyakan main game.
Nanti nggak naik kelas loh.
Om sendiri main game.
Nah, lu bertapa aja di situ ya.
Kok masih dingin aja?
Kok makin dingin ya?
Jangan digedein, kecilin.
Udah sampai 18.
Ini remote-nya udah titit titit.
Artinya udah nggak bisa dikecilin lagi.
Nanti AC-nya rusak.
Apa kita gedein aja?
Dikecilin aja dingin, gimana digedein?
Bapak nih kayak kagak pernah pakai kipas.
Eh, jangan pindah-pindah.
Ya ngomong aja ya, tinggal nengok.
Bapak ada ide.
Bangun, Pak, udah siang.
Masih gelap, Bu.
Udah buruan bangun ya.
Ya, bangun, bangun.
Bersama dan tak pernah menghilang.
Kau penting di hatiku.
Ku pergi darimu.
Nafasku adalah dirimu.
Dan pasti datang.
Waktu yang kutunggu.
Mengucap janji bersamamu.
Dan pasti akan Gue harus cari cara supaya bisa.
Bersama dan tak pernah menghilang.
Kau ada di sampingku.
Ini dunia gue.
Gue pikir gue diajakin ke dalam mau dibikin mie rebus.
Ternyata harapan gua angus.
Gue gak yakin si Rangga serius mau jadi basis.
Jangan-jangan dia nggak bisa main, Bos.
Dia datang atau enggak.
Cil! Bersama dan tak pernah menghilang.
Apaan sih lebay banget.
Tiap hari juga kita ketemu.
Maksud gue kangen banget ngeliat lo di basecamp Pelangi.
Kirain lu udah gak dibolehin ke sini.
Ya boleh lah, boleh aja.
Siapa juga yang larang.
Tuh si Warno lagi sibuk sama hobinya.
Lu dibolehin latihan lagi, Cil?
Makanya gue di sini sekarang.
Yaudah, yuk kita latihan.
Yah, buat apaan juga kita latihan kalau kita nggak bisa tampil.
Ya latihan aja, yuk.
Ya justru gunanya latihan itu kan buat tampil.
Iya juga sih.
Cil, kita kan dapat tawaran dari Rangga main di kafenya. Bu, Apaan? Bapak teh mau mandi, tapi nggak tahu cara mandinya.
Gimana? Ya elah, timbang mandi doang kagak bisa. Ya mandi kayak biasanya kali, Pak. Masuk kamar mandi, buka baju, buka... Eta mah bisa atuh.
Gampang, ngerti. Ya terus? Ini mah kamar mandinya beda, Bu. Ini mah ya.
Mandinya. Oh, iya. Kalau soal kamar mandi Ona juga bingung.
Jangankan bak mandi, ember sama gayung aja kagak ada.
Duh, kamar mandi yang aneh.
Eh, tapi dapurnya lebih aneh lagi.
Lihat nih, ini dapur bagus banget, Pak.
Tapi dari tadi Ona nyari kagak ada kompornya.
Ona jadi kagak bisa nyeduh kopi bakal bapak.
Kalau enggak, nanya Acil aja ya.
Eh, mana mungkin Acil tahu.
Jangan-jangan sekarang Acil lagi pulang ke rumah.
Mandi di rumah, karena nggak tahu.
Oh, atau ini aja.
Bapak nyari di internet dah.
Cari cara mandi di rumah gedongan.
Ah, mending nanya Acil aja.
Wah, udah full, Bang.
Full? No.
wah jangan gitu bang ntar gue rugi dong
Lo tenang aja.
bapak gue mau tidur
bapak gue mau tidur
bapak gue mau tidur
bapak gue mau tidur
bapak gue mau tidur
bapak gue mau tidur
Aja. Firmino. Ih, kok kalah secara kokonya lagi gimana? Oh, L2. He's in space and looking for options. Looking for a decent ball in. Woi. Aimed into
Gantian dong. Yuk.
Saya belum selesai, Om.
Udah gantian aja.
Lu kecil-kecil udah main game terus.
Mau jadi apa gedenya nanti?
Jadi om lah.
eh sini sini
Eh, sini, sini.
Udah selesai.
Udah selesai, berhenti.
Saya belum selesai, Om.
Jangan gitu dong, Bang.
Diam lu.
Lo kan masih anak-anak.
Hah? Nggak baik kebanyakan main game.
Nanti nggak naik kelas loh.
Om sendiri main game.
Nah, lu bertapa aja di situ ya.
Waiting in the middle. Towering header! He's done very well to get to that.